Sebanyak 488.170 tiket kereta api jarak jauh di masa mudik Lebaran ludes terjual.
Tingginya antusiasme warga yang hendak mudik ke kampung halaman dengan kereta.
Membuat lebih dari 50% tempat duduk yang tersedia pada tanggal 31 Maret hingga 21 April ludes terjual.
Meski begitu, PT KAI Daop 1 Jakarta masih menyediakan sebanyak 395.735 tempat duduk selama periode masa angkutan Lebaran.